Kok Bu Rani jadi sejahat itu sih?
Aduh, gue bingung deh.
Gue rasa dunia ini tuh semuanya udah pada kebalik, tau gak sih?
Di mana-mana yang gue tahu ya.
Orang itu naik jabatan.
Bukannya turun jabatan.
Apalagi dari waiters terus jadi cleaning service.
Eh, lo tuh bisa diem gak sih?
Lo aja yang diem mendingan.
Soalnya ini kejadian langka.
Gue gak pernah nemuin hal kayak gini.
Silakan, Ibu.
Menu ya, Bu ya.
Pak, cepet dong minumnya.
Kamu pasti lapar sekali ya.
Lumayan lah, Tante.
Mawar, kamu antarkan menu ini ke table.
Gimana sih kerjaan kamu nggak becus?
Dia karyawan baru di sini.
Ya, tapi kalau nggak qualified begini jangan diterima dong.
Tante.
Ini juga baru.
Tante paling gak suka kalau ada orang alasannya seperti itu.
Kamu tahu nggak? Itu Bu Rani, pemilik restoran ini.
Bukannya meladenin dengan benar.
Eh, kamu malah bengong.
Maaf, Pak, saya nggak tahu.
Kamu tahu nggak? Ibu Rani itu orangnya sangat tegas dan galak.
Dia nggak ada toleransi yang namanya kesalahan.
Iya, Pak, tapi saya janji saya tidak akan melakukan kesalahan itu lagi.
Sayangnya tidak ada lain kali.
Beliau menugaskan ke saya, kamu harus jadi cleaning service.
Tugas kamu mulai dari mengepel lantai, mencuci piring, membersihkan kamar mandi.
Besok kamu harus datang lebih awal dari teman-teman yang lain.
Dan pulangnya lebih terakhir dari kawan-kawan yang lain.
Gue gak punya pilihan lagi sekarang.
Kalau gue keluar dari pekerjaan ini, nanti gue dapet uang dari mana?
kami sudah berdua
Jadi dia tidak mau dipecat.
Enggak, Bu. Dia tetap memilih meskipun dia harus jadi cleaning service.
Oke, biarkan saja dia begitu.
Maaf kalau boleh saya tanya, kenapa
Apa? Kamu mau saya pecat juga?
Jangan, Bu. Maafkan saya, Bu.
Kenapa sih, Tante?
Enggak ada apa-apa. Tante cuma ngasih tahu manajer restoran ini.
Untuk ngasih tahu pelayan baru itu supaya jadi pintar.
Tante habis pecat Mawar ya?
Bukan urusan kamu.
Kalau aku tahu Mawar kerja di sini, aku juga gak bakalan mau diajak ke sini.
Kamu kenal gak sama pelayan tadi?
Mawar itu anak pembantu yang dulu pernah kerja di rumahnya Yoga.
Mawar, bener kata teman-teman, kamu mau diturunin jadi cleaning service.
Iya, kok bisa gitu sih? Kenapa lo nggak protes?
Ya, habisnya gimana? Memang tadi gue yang salah sih.
Lagian itu kan juga perintahnya Bu Rani, pemilik restoran ini.
Ya gue bisa bilang apa? Kok Bu Rani jadi sejahat itu sih?
Aduh, gue bingung deh. Gue rasa dunia ini tuh semuanya udah pada kebalik, tau gak sih?
Di mana-mana yang gue tahu ya.
Orang itu naik jabatan, bukannya turun jabatan.
Apalagi dari waiters terus jadi cleaning service.
Eh, lo tuh bisa diem gak sih?
Lo aja yang diem mendingan. Soalnya ya, abis ini gue mau langsung bikin pesta besar.
Soalnya ini kejadian langka. Gue gak pernah nemuin hal kayak gini.
Bu, kali ini aku merasakan rasa yang pernah Ibu rasakan waktu dulu.
Betapa beratnya pengorbanan ibu.
Ya, Kak Doni.
Kamu udah selesai kerjanya?
Udah, ini baru aja mau pulang.
Oh ya? Aku juga udah pulang kerja.
Dan kebetulan aku lewat restoran kamu. Kita pulang bareng aja ya.
Kak Doni nggak boleh tahu kalau sekarang aku jadi cleaning service.
Gimana ya, Kak? Aku sekarang lagi buru-buru.
Besok-besok aja ya.
Iya, pas banget. Aku sekarang udah sampai di restoran. Aku tunggu di parkiran. Oke?
Kabar.
Pak Arifin gimana? Kondisi papa nggak terlalu baik. Sejak
Kecelakaan itu, dia depresi.
Aja. Ya, tapi sebenarnya.
Apa sih, Kak? Kok kelihatannya serius?
Kak, sebenarnya ada yang pengen aku tanyain sama kakak.
Apa sebelumnya kakak tahu kalau Ibu Rani itu adalah pemilik restoran yang sekarang aku kerja?
Aku juga baru tahu.
Makanya aku tanya kamu, takutnya kamu digangguin terus sama dia.
Enggak kok. Aku baik-baik aja.
Kamu udah ketemu Yoga lagi?
Yoga sekarang udah jarang di rumah.
Kata mama sekarang dia lebih sering nginep di rumahnya Tante Rani.
Kok nggak makan?
Kasih dong duitnya.
Duit yang Mas kasih cuma bisa beli ini.
Iya, emang kenapa?
Ya udah kalau nggak mau.
Eh, masa udah buat orang diambil lagi sih?
Kayak teh bikinan ibu.
Kayaknya kerjaan lu kali ini lebih berat daripada di taman hiburan.
Cuma perlu adaptasi aja.
Yaudah, kamu tidur ya.
lastin gak mau ketemu